Lembaga Survei Indonesia menyebut tren kebebasan sipil di era pemerintahan Presiden Jokowi cenderung menurun, bahkan memburuk.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia Dr. Jayadi Hanan.
Mengatakan memburuknya kebebasan sipil seiring dengan penurunan sejumlah indikator demokrasi.
Seperti indikator kebebasan beragama dan kebebasan pers.
Selain indikator-indikator tersebut, hasil survei juga mendapati para responden yang merasa takut berorganisasi.
Dan takut dengan sejumlah kasus penangkapan yang semena-mena oleh aparat.
Oke, kita langsung jawab.
Pertanyaannya, benarkah demokrasi dan kebebasan sipil kita mengalami tren penurunan kualitas?
Apa penyebab utamanya, siapa yang paling berkontribusi?
Kita akan membahasnya bersama, sudah di samping saya ada peneliti Lembaga Survei Indonesia.
Mas Ahmad Khairul Umam. Mas Umam, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia. Terima kasih.
Di tengah-tengah sana ada satu anggota DPR yang terhormat, ada dari fraksi PDI Perjuangan.
Ada Bung Ansi Lema, selamat malam Bung Ansi.
Saya dari belakang menyapa Anda, di sampingnya Bu Ansi ada teman lamanya Bu Ansi.
Yang sekarang mantan komisioner Komnas HAM yang sekarang menjadi, saya panggil saya sebagai.
Pegiat HAM dan Demokrasi, ada Bang Natalius Pigai. Bang Pigai, thank you.
Sudah datang. Kita akan bicara mengenai kondisi demokrasi dan kebebasan sipil yang tentu saja.
Menjadi makanan Anda sehari-hari itu ya untuk dalam pembahasan.
Mas Umam, ketika Lembaga Survei Indonesia merilis survei, katanya tren demokrasi dan kebebasan sipil kita menurun.
Apakah betul kesimpulannya sampai pada titik itu?
Iya, sebenarnya di hasil survei kita yang dilakukan pada bulan September kemarin.
Kita menangkap bahwa ada stagnasi pada tahun 2000.
Tetapi ketika itu ditarik lebih ke belakang pada tahun 2015, 2016 sampai pada tahun 2019.
Maka terjadi proses peningkatan yang cukup signifikan di sana.
Oleh karena itu ini sebenarnya menjadi tantangan cukup.
Peningkatan penurunannya atau peningkatan kualitasnya?
Peningkatan dalam konteks ini adalah penurunan.
Peningkatan dalam konteks intoleransi ada beberapa aspek.
Kemudian peningkatan dalam konteks atau penurunan dalam konteks kebebasan sipil.
Nah, oleh karena itu ini menjadi catatan cukup serius.
Karena sebenarnya ada beberapa arah yang sebenarnya dari pemerintahan Jokowi sendiri.
Ingin memfokuskan pada konteks pembangunan ekonomi.
Tetapi dalam tradisi liberal pluralis bahwa pembangunan ekonomi itu akan bisa dilakukan secara efektif.
Keamanan dan politik itu terjadi.
Nah, tetapi pada saat yang sama, maka kemudian dengan orientasi pada pembangunan ekonomi itu.
Maka ada aspek kebebasan sipil dan juga berdemokrasi yang kemudian quote by quote seperti di nomor dua kan.
Oleh karena itu saya kira banyak sekali wacana yang kemudian terus berkembang.
Ada artikel yang cukup fantastis dijadikan referensi dalam banyak hal.
Termasuk di Pilpres kemarin dari Thomas Power dengan judul.
Kemudian Profesor Tim Lindsay dari University of Melbourne ada mengatakan ada gejala Neo Soeharto.
Ada juga dari Profesor Fedi Hadis dengan bahasa democratic regression.
Nah, oleh karena itu, dari survei Lembaga Survei Indonesia, kami mencoba untuk menangkap potret dari situasi ini.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Nah, begitu kemudian kita lihat seperti yang terdapat di sini.
Ini kinerja demokrasi ya, Mas.
Ya, dalam konteks kinerja demokrasi.
Pada secara general masih terjadi tingkat kepuasan yang cukup tinggi.
Oleh karena itu sebenarnya ini masih cukup bagus.
Akan tetapi satu hal bahwa dalam misal kita menggunakan standar freedom index.
Maka sebenarnya ini cukup hal yang perlu diantisipasi, tetapi masih relatif cukup baik.
Cukup aman, tapi di antara atau 20 tahun kita memilih demokrasi yang terbuka seperti ini.
Ada apa dengan demokrasi kita?
Kita lihat slide berikutnya.
Nah, ini kita capture, Mas Umam, 2 tahun terakhir tren kepuasan demokrasi kita.
Ini ada apa yang bisa Anda baca di sini nih?
Ya, kalau dari slide ini, dari tren kepuasan demokrasi 2 tahun terakhir.
Memang secara general kalau misal dari angka statistik tidak terjadi penurunan signifikan.
Tetapi ketika perbandingan ditarik lebih panjang dari sejak Presiden Jokowi memulai pemerintahan pada periode pertama.
Yaitu 2014-2015, maka garis perbedaan itu akan lebih mencolok di sana.
Nah, oleh karena itu ini menjadi tantangan sebenarnya karena dalam proses demokrasi di.
2017 Pilkada DKI, kemudian.
Fakta fakta politik yang kemudian menghadirkan fakta fakta seperti itu sebenarnya?
Dalam konteks ini saya percaya bahwa ini adalah bagian dari pilihan politik presiden.
Tetapi pada saat yang sama ini sebenarnya kan replikasi atau repetisi dari sejarah lama.
Di era Pak Harto sebenarnya juga sama.
Ini diinspirasi oleh, kalau misal dalam tradisi pemikiran politik, itu oleh Samuel Huntington dalam buku Political Change and Social Order.
Dipercayai bahwa institusionalisasi negara itu diperlukan.
Nah, untuk menciptakan itu maka dibutuhkan stabilitas.
Karena itu fondasi paling dasar hadirnya investasi, ekonomi.
Tetapi pada saat yang sama yang terjadi pada era Pak Harto, kemudian ada proses intervensi yang cukup kuat pada ranah kebebasan sipil.
Pada konteks demokrasi.
Oleh karena itu di slide slide selanjutnya ada beberapa hal, misal tentang apakah masyarakat merasa khawatir dengan berbicara.
Jadi ada faktor-faktor lain yang menunjang itu ya.
Dan intinya apakah ini lebih banyak di driven by negara atau memang masyarakat sipil yang kondisinya membuat sebenarnya indeks demokrasi kita turun?
Jadi siapa yang paling dominan sebenarnya?
Saya kira ini adalah sebuah situasi yang saling berpengaruh ya.
Saling mempengaruhi satu sama
Tetapi pada saat yang sama.
Tetapi pada saat yang sama, bagaimana kemudian negara merespon situasi sosial politik di masyarakat.
Itu menjadi sebuah fakta politik yang tidak
Sehingga menciptakan ruang seperti ini.
Salah satu yang Mas Umam tadi katakan adalah faktor-faktor intoleransi kebebasan untuk beragama, menunaikan agama dengan kepercayaannya ini.
Ini ada trennya, apa yang bisa Anda baca nih, Mas?
Ya, dalam konteks ini ada dua kategori.
Dalam konteks intoleransi dalam wilayah politik dan dalam wilayah beragama.
Nah, dalam konteks politik kita mencoba memberikan pertanyaan dalam instrumen kami.
Dengan menanyakan kepada masyarakat muslim dan juga mengkonfirmasi kepada non muslim.
Dalam konteks masyarakat muslim, kita bertanya kepada mereka, apakah Anda keberatan atau tidak keberatan jika orang non muslim menjadi
Ini ada beberapa kategori dari presiden, wapres, gubernur, bupati, wali kota.
Pejabat politik lah intinya.
Pejabat politik yang memiliki implikasi besar terhadap kebijakan publik.
Dan most likely, kalau misal kita lihat, Mas, dari 2016.
Kemudian di mana kemudian politik identitas dieksploitasi secara
Signifikan, terjadi kenaikan cukup signifikan.
Memang kalau dilihat dari 2018 sampai 2019 tidak terjadi kenaikan.
Tetapi ini sebenarnya implikasi dari proses panjang politik dalam konteks berdemokrasi di Indonesia.
Dan ujungnya 2016 tentu saja ini kasus Pilkada DKI Jakarta yang menjadi trigger utama.
Nah, oleh karena itu sebenarnya ini menunjukkan ada resistensi yang cukup besar.
Dan itu meningkat di kalangan muslim ketika menerima.
Realitas politik di mana representasi dari non muslim.
Kemudian masuk dalam wilayah political leadership di ranah publik.
Pertanyaan saya akan sama di setiap slide.
Di sini negara atau masyarakat sipil lebih dominan dalam menentukan naiknya tren ini?
Karena dalam konteks ini.
Ini adalah realitas politik.
Termasuk masyarakat sipil.
Oleh karena itu, saya kira ini adalah proses.
Tetapi sekali lagi yang ingin saya tekankan.
Bahwa proses ini didorong oleh bagaimana negara memberikan reaksi.
Memberikan penanganan seberapa proper.
Nah, itu yang kemudian menciptakan ada perubahan dinamika dalam konteks politik di Indonesia.
Kita lihat slide berikutnya.
Ya, dalam konteks ini kita mencoba untuk memahami karakter dari masyarakat Indonesia.
Kemudian kita menangkap ada semacam gejala majoritarianism.
Di mana ada semacam ego yang semakin menguat dari kalangan masyarakat mayoritas di Indonesia.
Dalam konteks ini berkaitan dengan konteks toleransi dan intoleransi.
Karena di mayoritas di Indonesia adalah Muslim.
Maka populasi atau sampel dalam konteks ini.
Yang kita jadikan sampel dalam survei kita adalah mayoritas muslim.
Nah, dalam konteks majority.
Maka kemudian kita menangkap ada kecenderungan dari masyarakat muslim.
Yang kemudian juga lebih menekankan pada aspek ini kami sebagai majority.
Oleh karena itu ketika kemudian ada beberapa instrumen yang lain.
Kita tanyakan apakah ketika Anda menjadi mayoritas.
Anda akan memberikan kesempatan kepada non muslim menjadi pemimpin.
Mayoritas mengatakan tidak.
Tetapi ketika kemudian kalau Anda menjadi minoritas di negara yang mayoritas non muslim.
Apakah Anda akan submit atau akan tunduk kepada itu?
Ataukah Anda akan menjalankan apa?
Nah, oleh karena itu kita menangkap ada gejala kondisi majoritarianism.
Yang semakin kuat karena implikasi dari proses politik tadi.
Faktor negara atau faktor masyarakat sipil yang lebih dominan dalam meningkatkan tren ini?
Oke, karena ini pertanyaan ketiga.
Saya ingin menyampaikan bahwa dalam konteks ini.
Bagaimanapun juga negara memiliki peran yang cukup besar.
Dalam menciptakan situasi ini.
Karena negara adalah simpul kekuasaan yang paling signifikan.
Untuk menentukan bagaimana merespon reaksi reaksi yang ada di situasi ini.
Ketika kemudian tidak proper.
Maka tercipta potensi konflik yang lain.
Dan itu kemudian menciptakan friksi friksi.
Baik itu yang produktif maupun yang tidak produktif.
Dalam konteks berdemokrasi.
Mas Umam, ada beberapa poin lain yang menarik dari survei LSI.
Terkait dengan bagaimana orang berbicara.
Apakah semakin berani dalam mengungkapkan aspirasi dan bicara politik?
Kemudian juga bagaimana respon mengenai penegakan hukum.
Kita akan bahas itu.
Dua narasumber di sini.
Sekarang kita bergabung bersama-sama.
Tapi ada dua slide lagi yang menarik.
Mas Umam mengenai bagaimana orang mengekspresikan aspirasi dan warna politiknya dia.
Oke, ada di.
Oke, di belakang kita ini masyarakat takut berbicara tentang masalah politik.
Ini judulnya agak ngeri-ngeri sedap nih kalau kata Bang Pigai.
Apa yang Anda tampilkan di sini, Mas?
Ya, baik Mas Budi.
Dalam konteks ini kita menanyakan kepada responden.
Apakah bapak atau ibu?
Sekarang itu sering.
Seberapa sering kejadian sebagai berikut terjadi.
Konteksnya adalah takut atau tidak takut berbicara bebas.
Memang kalau misal dilihat.
Ini kan ada perbandingan dari tahun 2009, 2014, dan 2000.
Memang lebih mayoritas itu lebih besar mengatakan tidak takut.
Jadi artinya ada social capital yang cukup baik.
Tetapi sekali lagi ketika kemudian kita bandingkan tren ini.
dari dua ribu sembilan kemudian dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Baik yang mengatakan selalu dan sering.
Itu mengalami peningkatan.
Jadi yang kita capture ini ada peningkatan ini.
Orang semakin takut.
Orang ada perasaan mereka merasa semakin takut.
Apa penyebabnya, Mas Umam?
Tentu saya kira ini banyak ya.
Baik itu bagian dari konteks penegakan hukum.
Berkaitan dengan undang undang ITE.
Saya kira apa yang terjadi proses politik sebelum di Pilpres 2019 kemarin.
Baik juga di era waktu pilkada DKI yang rasa nasional itu.
Saya kira terjadi itu.
Nah, kemudian bagaimana negara merespon itu?
Dan kemudian itu menciptakan satu cara pandang.
Menciptakan perasaan bahwa ada semacam ketakutan.
Jadi bagaimana kebebasan berpendapat itu diproses secara hukum.
Kemudian itu yang kemudian menimbulkan tren seperti ini.
Ada satu lagi ya kemudian yang menarik dari survei sebelum saya akan ke Bung Pigai dan.
Jadi sebenarnya ini juga ini Mas.
Ada semacam dilema.
Dilema dalam konteks penegakan hukum.
Karena dalam ruang demokrasi yang sangat terbuka hate.
Speech itu menjadi bagian dari warna demokrasi.
Tapi kalau misal itu dibebaskan.
Saya kira juga itu tidak begitu produktif untuk demokrasi.
Itu kemudian mendapatkan respon yang cukup firm misal dari pemerintah.
Maka memang to some extent penegakan hukum dilakukan.
Tetapi implikasi, side effect-nya.
Kemudian memunculkan ada perasaan tidak secure dari masyarakat.
Tentang bagaimana mereka.
Kebebasan sipil mereka.
Seolah olah kemudian menurun atau.
Dengan data-data ini, kesimpulan dari Lembaga Survei Indonesia.
Bahwa tren demokrasi dan kebebasan sipil kita mengalami penurunan.
Ya, di kesimpulan kami.
Kami menyimpulkan memang kalau misalnya dibandingkan 2018.
Tetapi secara general.
Kalau misal ditarik dari awal periode pemerintahan Pak Jokowi.
Memang ada kenaikan dalam konteks intoleransi.
Ada penurunan dalam konteks kebebasan sipil.
Tetapi jangan lupa di hasil survei kita.
Kita juga menyertakan.
Meskipun situasi seperti itu.
Ada modal kerja yang cukup baik.
Yaitu pertama ada empat.
Saya kira nanti bisa didetailkan.
Yang pertama adalah.
Masih kuatnya dukungan masyarakat terhadap sistem demokrasi itu sendiri.
Itu yang pertama.
Yang kedua, masih tingginya identifikasi masyarakat.
Masyarakat terhadap identitas keindonesiaan itu sendiri.
Dan kemudian ada beberapa aspek yang lain.
Dan itu saya kira menjadi apa ya, semacam social capital dan political capital.
Yang cukup baik untuk menghadirkan stabilitas dalam konteks pencapaian target target ekonomi.